DPRD baru nantinya akan dilantik pada Senin siang dan diharapkan bisa langsung bekerja. Gubernur Jawa Timur Soekarwo Sabtu siang menggelar rapat konsolidasi persiapan pelantikan penggantian antar waktu atau PAW 40 anggota DPRD Kota Malang di Gedung Negara Grahadi Sabtu siang. Hadir dalam rapat konsolidasi adalah PLT Wali Kota Malang Sutiaji, Sekretaris Kota Malang Wasto, serta Ketua KPU Provinsi Jawa Timur.
Timur Eko Sasmito. Selain membahas persiapan pelantikan, rapat konsolidasi ini sekaligus menyerahkan surat keputusan penggantian antar waktu.
Yang telah ditandatangani oleh Gubernur Soekarwo kepada Sekretaris Kota Malang.
Dengan selesainya SKPAW ini, diagendakan pada Senin pukul 1 siang, 40 anggota DPRD Kota Malang yang baru akan dilantik.
Sekarang kenapa saya harus cabut? Karena harus mempersiapkan beberapa kegiatan untuk hari Senin.
Termasuk di dalamnya nanti ada alat-alat kelengkapan.
Yang disiapkan sehingga Selasa harapannya sudah bisa eksis lagi.
Jadi pastikan Senin ada pelantikan 40 anggota dewan.
Jadi berapa orang, Pak? 40. 40 ya?
Menurut Soekarwo, pelantikan hanya 40 anggota DPRD baru.
Pasalnya, dari 41 anggota DPRD Malang yang ditahan, satu di antaranya sudah di PAW terlebih dahulu.
Untuk struktur anggota dewan yang baru, menurut Soekarwo, saat ini sudah terbentuk dan usai dilantik, bisa langsung bekerja untuk menjalankan roda pemerintahan di Malang.
Semua sudah selesai, 41 itu satu sudah di PAW lebih awal.
Sehingga ini 40 semuanya dari 10 partai, semuanya sudah diselesaikan.
Selain pelantikan, juga akan ada penandatanganan.
Penanganan Pakta Integritas. Wahyu Pratama, Surabaya. Demikian.
CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia Prime News.
Masih akan kembali setelah jeda berikut ini.